Pedes banget yo. Enak ya, Beh? Iya deh. Gua sampai ketagihan. Kalau Babe doyan, makan tiap siang aja di sini, Beh. Emang boleh? Ya boleh, yang penting mah.
Ngasih uang aja tiap hari buat masaknya. Bungkus satu ya, pedas. Siap, Mbak. Duduk dulu ya. Udah mau tah. Makasih. Emang mau ke mana, Kang? Mau pulang, makan. Kamu nggak makan? Mau.
Tapi ntar beli aja. Kamu nggak bisa ninggalin lapak korannya ya? Bisa, tapi ntar hilang. Mau ke mana lu? Mau pulang, Pur. Makan. Oh. Ojek, Bang. Ayo. Ayo.
Udah lu pulang aja sono, penumpang biar gue yang bawa. Tenang, Pur. Saya masih sempet kok nganterin abang ini. Ayo, Bang. Ayo.
Selamat siang, Mbak. Mau bubur, cendol apa ketoprak? Bubur satu, ketoprak satu aja. Oke Mbak, tunggu ya.
Alhamdulillah, rezeki anak soleh, Man. Lah, duduk dulu, Mbak. Cendolnya masih ada, Bang?
Kasih, Mas. Mau berapa bungkus? 6 bungkus. Hehehe. Rezeki anak soleh juga, Det. Duduk, Mas.
Lu gak mau makan, Mot? Mau. Kok lu masih di situ? Emangnya Mas Pur mau jagain lapak gua? Mau. Udah sono gi makan. Alhamdulillah. Bang, ojek. Ayo. Mas Pur, katanya mau jagain lapak gua. Maaf, Mot. Jagain lapaknya nggak jadi. Ada penumpang. Ayo. Stop, Bang. Stop, Bang. Di sini? Iya, bukan.
Di sini, cuma aku minta kau tuh antar aku ke kaki lima. Aku mau beli ketoprak. Tapi ongkosnya nambah. Iyalah, masa aku tak mengerti itu. Bubur, Pur. Enggak, gue cuma nganter.

Usul lihat-lihat dulu atuh, Pak. Lihat-lihat gimana? Pak, dagang teh kan butuh modal, butuh tempat. Jadi sekarang mah mendingan ya bantu-bantu emak dulu atuh. Ele ele, bapak mah cuman mau nanya.
Bapak mah bukan mau ngasih usul iyo harus jualan atuh. Apaan tuh, Mot? Somai, Bang. Enak. Cobain aja. Enak, Mot. Biar enak juga suapnya jangan sampai dua kali, Bang. Maaf, gua lapar. Lu kenapa, Jack? Badan gua lemes, Pur. Maaf. Jidat lu panas, Jack. Masuk angin kali. Iya kali, Pur. Lu pijitin gua ya. Gak mau ah. Mot. Lu pijitin gua ya.
Ntar habis makan ya, Bang. Habis makan pijitin gua. Kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas lu ada. Lu, Be, ada apa? Lu lagi ngapain? Lagi makan, Be. Masih ada? Ada. Ini yang udah dingin, Mak. Kenapa nggak sekalian aja, Mbak Yanti? Yang baru digoreng.

Pastel dulu. Jak, lu nggak mau ke rumah sakit? Ntar aja dah, Pur. Bang, ojek bang. Ayo, Bu. Kenapa bang? Sakit ya? Enggak, Bu. Jak, mendingan lu istirahat aja. Ibunya biar gue yang bawa.
Pedes banget yo. Enak ya, Beh? Iya deh. Gua sampai ketagihan. Kalau Babe doyan, makan tiap siang aja di sini, Beh. Emang boleh? Ya boleh, yang penting mah.
Ngasih uang aja tiap hari buat masaknya, bukan begitu ya? Iya, Pak. Ujungnya kagak enak nih. Kok pastelnya dimakan? Ini pastel yang tadi rusak, nggak dihitung, Pak. Mana lagi? Ada di dapur. Kok yang di dapur belum digoreng? Emang belum digoreng semua, Pok. Bilang dong dari tadi. Potati mau.
Gorengin. Gak usah. Ya udah. Buat saya aja semua. Sisain. Ini Bang. Gua habis belanja baju. Iya. Banyak amat. Buat kasih orang. Ibu ngasih-ngasih baju ke orang? Iya. Saya mau, Bu. Catat aja modelnya, ukurannya, warnanya.
Biar saya cariin. Bayarnya harian apa mingguan? Kredit? Iya. Saya pikir gratis. Mari, Bu. Iya.
Makasih ya, Di. Ulu ulu, jangan sama-sama saya atuh, Be. Saya juga di sini teh numpang.